Dan untuk mengetahui situasi terkini di sana sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Warga negara Indonesia Winnie Fedra Meta di Balmoral, Aberdeenshire.
Selamat siang waktu Skotlandia, Mbak Winnie.
Selamat siang, Mbak.
Bagaimana situasi terkini di sana?
Apakah sudah terlihat ada persiapan prosesi seremoni pemakaman Ratu Elizabeth II? Saat ini yang
Berkunjung di sini adalah warga sekitar Aberdeenshire untuk melayat dan meletakkan bunga sebagai bentuk respek mereka kepada Ratu Elizabeth II. Dan di sini juga.
Yang saya pantau hanya ada terdapat wartawan yang menunggu prosesi pemberangkatan jenazah. Yang saya
Dapat info terakhir, beliau akan disemayamkan di Balmoral sampai dengan besok.
Selama 3 hari akan disemayamkan di sana dan selanjutnya akan diterbangkan ke London dan akan disemayamkan di Westminster Abbey, gitu, Mbak. Oke, situasinya saat ini di sana seperti apa? Apakah masih ramai atau bagaimana? Di sini yang saya lihat masih ramai pengunjung, masyarakat sekitar masyarakat Scotland ya.
Terutama ya sekitar Aberdeenshire ya.
Dan karena banyak jalanan ditutup oleh polisi.
Maka disediakan bus dari Balater untuk para pelayat yang akan memberikan penghormatan terakhir kepada Ratu.
Oke, kalau tadi Mbak Winnie mengatakan bahwa banyak jalanan yang ditutup.
Bagaimana kemudian dengan pengamanan di sana?
Mbak Winnie melihatnya bagaimana?
Kalau di sini cukup tertib ya, karena saya tidak, maksudnya untuk keramaian atau crowd sendiri itu saya lihat sih cukup tertib.
Dan mereka sudah ada alur-alur di mana pengunjung akan diberikan band seperti ini warna putih dan tidak bisa.

maksudnya wartawan juga tidak bisa sembarangan masuk ke dalam area maksudnya wartawan juga tidak bisa sembarangan masuk ke dalam area
Untuk meletakkan bunga.
Jadi yang saya lihat di sini udah ada spot-spot khusus gitu.
Untuk wartawan, jurnalis, untuk para pengunjung, di mana para pengunjung bisa meletakkan bunga terakhir dan sangat rapih dan sangat tertib sih saya lihat.
Baik, jadi ada pengaturan waktu tertentu begitu ya?
Bagi warga apabila ingin menyampaikan rasa bela sungkawa misalnya untuk memberikan bunga dan lain sebagainya.
Pengaturannya bagaimana, Mbak Winnie?
Kalau untuk waktu tidak ada, selama 24 jam bagi masyarakat yang ingin meletakkan bunga sebagai.
Karena sebenarnya kalau misalnya ada di belakang saya itu adalah gate masuk ke dalam Balmoral Castle.
Sedangkan dari gate untuk menuju ke dalam castle itu sendiri masih jauh.
Jadi para pengunjung juga hanya diperbolehkan sampai di perbatasan gate tersebut.
Ya, kalau aktivitas di sana bagaimana, Mbak Winnie?
Apakah masih berjalan normal atau bagaimana?
Apakah toko-toko tutup misalnya?
Kalau toko-toko, kalau Balmoral ini sendiri, ini semacam tempat khusus ya, Balmoral Castle.
Jadi tidak terdapat toko-toko di sekitaran sini.
Tapi ada kota terdekat yaitu namanya Ballater, sekitar 10 sampai 15 menit menggunakan mobil.
Itu toko-toko masih buka seperti biasa.
Tapi kalau misalnya saya lihat di sepanjang jalan banyak para pengunjung yang datang berjalan kaki.
Karena dari Balater ke sini gitu.
Tapi untuk di sekitaran Balmoral sendiri, cuman hanya para pengunjung yang ingin meletakkan bunga saja.
Tidak ada aktivitas.
Untuk mengucapkan bela sungkawa sejauh ini diberikan dengan cara menyampaikan atau memberikan bunga begitu ya di sekitaran lokasi. Iya.
Apakah kemudian ada mungkin semacam himbauan atau arahan begitu ya untuk melakukan waktu bela sungkawa atau bagaimana?
Oh, tidak ada.
Membebaskan para pelayat untuk meletakkan bunga atau untuk memanjatkan doa atau sekedar untuk berdiri mengheningkan gitu.
Semuanya terlihat lancar sih di sini.
Dan di sini juga people come and go ya gitu.
Begitu mereka sudah selesai, mereka langsung pergi.
Jadi tidak banyak masyarakat yang untuk stay dalam kurun waktu yang lama tinggal di sini tidak.
Jadi kalau misalnya bisa terlihat di belakang saya juga tidak begitu ramai.
Seperti yang kalau misalnya kita lihat di London, di Buckingham Palace, di sini termasuk sepi.
Karena juga di sini orang-orang juga, maksudnya setelah mereka sudah meletakkan bunga, mereka memanjatkan doa, mereka ngambil foto sebentar, langsung mereka meninggalkan tempat.
Jadi tidak ada kerumunan massa seperti kalau misalnya di London gitu, di Buckingham Palace, mereka menunggu, tidak ada.
Kalau di sini, kalau di Balmoral sendiri, mereka datang, udah gitu mereka pergi.
Jadi tidak ada kerumunan massa.
Oke, Mbak Winnie, terakhir mungkin bisa disampaikan kembali.
Apakah sudah ada informasi soal detail kapan kemudian waktu pelaksanaan pemakaman akan dilakukan, prosesi pemakaman dilakukan, dan kapan kemudian jenazah Ratu Elizabeth ini akan dibawa ke London?
Pada tanggal 13 September.
Jadi besok akan dibawa menggunakan mobil.
Iring-iringan ke Edinburgh.
Jadi dari tanggal 11 sampai 13 akan disemayamkan di Holyrood Palace.
Nanti berikutnya tanggal 14 akan diterbangkan menggunakan pesawat ke London.
Dan selanjutnya akan disemayamkan di Westminster Abbey.
Dan info terakhir juga saya dengar beliau akan dikebumikan di Westminster Abbey.
Oke, baiklah kalau begitu.
Terima kasih Mbak Winnie Fedra Meta.
Langsung dari Balmoral, Aberdeenshire.
Terima kasih atas informasinya.
Selamat siang waktu Skotlandia.